Pak.
Ada anak kecil.
Sepantaran saya dia.
Dia kena razia dibawa ke mana ya, Pak ya?
Udah, saya tidak tahu itu, Be.
Mbak tahu nggak?
Sekarang kalian tetap dikurung di sini.
Sampai ibu panti asuhan menjemput kalian.
Lu dihukum di sini.
Ini bukan salah kalian.
Harusnya kalian nggak dihukum.
Kamu gak usah ngerasa bersalah kayak gitu.
Masuk ke panti asuhan semua.
Aku gak mau.
Om ya.
Aku nggak mau masuk panti asuhan.
Mending sekarang kita ke lampu merah.
Ke sekolahan aku ya, Pak.
Kan nyonya udah ngelarang.
Kita nggak boleh ke sana, Non.
Udah, Pak, Bapak jangan banyak protes.

Ini, Kak. Kakak lihat ya? Enggak deh, kakak nggak lihat. Terima kasih ya, Kak. Iya. Bu, Bu. Iya. Ibu ngeliat gak ada anak kecil sepantaran saya, Bu, suka
Kakak pernah lihat gak? Makasih ya, Kak. Intan, kamu di mana sih? Pak, berhenti, Pak. Ah, Pak.
Kamu di mana sih?
Tiara pergi sama Pak Budi.
Bibi nggak tahu mereka ke mana.
Kenapa nggak ditanya?
Kenapa nggak ditahan?
Biar saya coba telepon dia.
Kamu kenapa pergi gak bilang-bilang dulu sama papa?
Rahasia, Ma.
Tapi aku nggak tahu.
Intan dibawa ke mana?
Ya Allah, Intan.
Kasian banget kamu.
Kenapa Ardi nyebut-nyebut Intan?
Lagi telepon sama siapa sih?
Intannya mana, Pak?
Maaf, Bu Narsi.
Dan kartu keluarga.
Untuk benar-benar membuktikan.
Kalau saya keluarganya.
Kalau sampai sore ini.
Kita nggak bisa memberikan berkas itu.
Akan dipindahkan ke.
Kelahiran Intan selama ini.
Memang tidak pernah diharapkan, Pak Arief.
Ibunya tidak pernah.
Menganggap dia sebagai anaknya.
Intan juga tidak punya ayah.
Intan memang anak yang
Yatim piatu.
Enggak, ibu salah kok. Ibu salah, ibu salah.
Ini.
Ini ya?
Ini kan punya aku. Ini punya Tiara, ini punyanya anak aku.
Mama, mama terus kenapa sih selalu manggil mama? Bingung deh. Ingin
Sungguh adanya aku. Kamu janji.
Kan? Buat Clara anak saya ke sini.
Pasti aku bakalan bawa Tiara ke sini.
Kau tak mengerti halusnya perasaan.
Mungkin kalau Intan ada di panti asuhan.
Itu lebih baik buat dia, Pak Ari.